Anak-anak sekolah dasar ini terlihat antusias saat mengikuti wisata edukasi kebun nanas Nusantara di Desa Pedawang, Kudus, Jawa Tengah.
Mereka diperkenalkan beragam nanas unggulan tanah air dengan cara menanam, memetik, hingga mengolahnya.
Kegiatan ini juga memberi nilai edukasi bagi anak-anak dalam mengenal perbedaan rasa dan manfaat buah ini.
Usai berkeliling kebun, peserta akan disuguhkan segarnya buah nanas yang baru dipetik.
Ada juga pilihan es kulit daun nanas yang menjadi minuman andalan yang patut dicoba.
Selama di sini anak-anak dapat wawasan tentang menanam nanas, jadi yang asalnya nggak tahu jadi lebih tahu lagi seperti itu.
Kebun nanas Nusantara ini dikelola oleh kelompok sadar wisata Desa Pedawang dengan luas lahan sekitar 1 hektar.
Hingga kini sudah ada 16 varietas jenis nanas.
Di antaranya nanas lokal Kudus, nanas Palembang, dan nanas Pekanbaru.
Jadi anak-anak sini memang dibikin happy.
Diajak jalan-jalan, kemudian menanam pohon nanas, kemudian kita ada sedikit pengetahuan tentang serat nanas yang kita bikin untuk baju.
Sebagai oleh-oleh, peserta dapat membawa pulang buah nanas segar dan olahan nanas berupa sale dalam kemasan.
Nah, yang satu ini juga masih tentang buah nanas.
Pariwisata Labuan Bajo NTT tidak hanya berdampak positif bagi para pelaku wisata saja, namun juga menjadi berkah bagi para petani buah nanas.
Petani buah di dua desa di Kabupaten Manggarai Barat memanfaatkan momentum kebangkitan pariwisata dengan menjadikan nanas sebagai sumber penghasilan.
Desa Golodamu yang berjarak 45 menit dari kota Labuan Bajo ini, buah nanasnya tumbuh subur.
Hal ini memberi berkah bagi para petani. Salah satunya Bonifasius Haryanto.
Selain menjual buah segar, ia juga mengolah nanas menjadi selai-selai. Dibantu.
Sang istri, Bonifasius membuat selai nanas dengan alat sederhana. Satu botol.
Selai ini dijual seharga Rp30.000. Jika permintaan tinggi, omsetnya mencapai 1 juta.

Para petani nanas berharap kembali bergairahnya pariwisata di Labuan Bajo mampu meningkatkan kualitas hidup baik bagi para petani buah maupun pelaku UMKM.
Tim Liputan CNN Indonesia.